Sekali lagi satu harga.
Kayak bawang merah turun.
Bangun itu ya satu memang.
Beras kita sudah lakukan.
Ke Cipinang, dan kita harapkan mungkin dalam 2 minggu, 3 minggu.
Akan mulai di pasar akan sudah mulai turun, meskipun juga sudah turun sedikit.
Jadi kita harapkan turun dan kembali normal.
Karena stoknya ada, stoknya kita ada 1,6 juta.
Masih dalam perjalanan 1,6 juta, ya, 1,6 juta ton dalam perjalanan masih 400 ribu.
Artinya nanti ada stok 2 juta.
Itu pun masih akan kita tambah lagi 1 juta untuk memastikan bahwa stoknya itu ada.
Sehingga kita tidak khawatir terhadap karena kekeringan produksi turun, ada stok.